Sejumlah ibu-ibu PKK pengurus RT setempat mendatangi satu persatu rumah warga.
Yang berada di kawasan Lubang Buaya, Cipayung, Jakarta Timur, Senin pagi.
Kedatangan mereka untuk memberikan langsung bantuan sosial tahap 10.
Yang diberikan pemerintah melalui Kementerian Sosial.
Serta Pemprov DKI Jakarta selama masa pandemi COVID-19.
Sebelum menerima bantuan sosial, warga penerima manfaat juga diminta.
Untuk menjalani serangkaian protokol kesehatan.
Seperti pengecekan suhu serta mencuci tangan.
Tetap mengikuti protokol kesehatan.
Kita semua memakai masker, selalu cuci tangan dengan hand sanitizer.
Dan selalu dengan juga cek suhu tubuh.
Itu dilakukan juga kepada semua para RT dan pengurusnya.
PKK, kader, dan tokoh masyarakat yang terlibat.
Salah seorang warga mengaku sangat terbantu dengan pemberian bansos.
Karena mereka tak harus repot mengantre.
Tidak harus antri-antri.
Antri-antri kan malah bikin masalah ya.
Bisa mengakibatkan ya itu karena lagi COVID ini.
Ya mungkin yang tadinya nggak terkena jadi mungkin rapid.
Cara pembagian dari pintu ke pintu diharapkan mampu menghindari kerumunan.
Yang dapat menyebabkan potensi penularan COVID-19.
Terlebih jumlah kasus.
Kasus harian COVID-19 di Jakarta semakin meningkat dalam beberapa hari terakhir.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.